Dan kita juga sudah terhubung dengan jurnalis foto CNN Indonesia, ada Gacar yang berada di kawasan Gereja Pusat Pantai Costa, Surabaya.
Halo, selamat pagi Gancar.
Gancar, bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi di sana hingga saat ini?
Baik, tadi saya di dua lokasi. Yang pertama Gereja Kristen Indonesia yang ada di Jalan Diponegoro, Surabaya.
Di sana ada yang saya lihat ada 3 korban meninggal yang diduga salah satunya ada pelaku.
Kemudian ada informasi ledakan lagi yang ada di Jalan Arjuna di Gereja Pusat Pantai Costa, Surabaya.
Untuk yang di Gereja Pusat Pantekosta Surabaya Jalan Arjuna ini diduga pelaku menggunakan bom motor.
Jadi tadi yang saya lihat ada 3 korban yang sudah diangkut oleh ambulan dibawa ke Dr. Sutomo dan di beberapa rumah sakit sekitar yang terdekat.
Kalau tadi berdasarkan.
Dua informasi dari jurnalis Transmedia dan juga dari koresponden kami bahwa polisi hingga saat ini belum memberikan keterangan terkait hal ini.
Lalu apakah di tempat Anda berada polisi sudah memberikan keterangan resmi terkait hal ini?
Belum ada, Mas. Jadi tidak ada, belum ada keterangan sama sekali dari polisi maupun dari pihak yang lain yang saya konfirmasi.
Namun dari yang pandangan mata saya yang tadi memang ketika saya datang untuk yang di JPPS Jalan Arjuna ini ada 3 korban yang saya saksikan untuk di bawah ambulan.
Lalu bagaimana dengan proses pengamanan di sana? Apakah proses evakuasi ataupun proses sterilisasi masih terus berlangsung?
Saat ini dilakukan proses sterilisasi, jadi sudah dipasang polis line.
Kemudian karena di Gereja Arjuno ini ledakannya cukup besar.
Jadi banyak motor-motor, belasan motor yang terparkir yang diduga milik jemaat ini banyak yang hingga hangus terbakar.
Kemudian gedung sebelahnya pun ada beberapa yang terkena ledakan itu hancur sampai beberapa.
Lantai 2 dan lantai 3 gereja pun ada kaca-kaca yang hancur.
Maka saat ini sedang dilakukan sterilisasi, semua pihak yang tidak berkepentingan ditarik keluar sekitar sejauh 50 sampai 100 meter dari gereja dengan polis lain.
Kalau di dua gereja sebelumnya tidak ada teror yang terjadi beberapa hari belakangan ini ataupun beberapa bulan ataupun beberapa tahun belakangan ini.
Lalu bagaimana dengan gereja di tempat Anda berada saat ini? Apakah sempat ada teror sebelumnya yang terjadi di sana?
Setahu saya Surabaya cukup kondusif, Mas. Jadi di sini.
Sepertinya sejauh saya tahu tidak ada.
Tidak ada ancaman ini tiba-tiba hari ini tiba-tiba tiga gereja diserang begitu.
Oke, bisa Anda jelaskan kembali, mungkin ada pemirsa yang baru bergabung dengan CNN Indonesia di sini.
Sebenarnya seperti apa kronologi kejadian pagi tadi?
Tadi pagi yang saya tahu juga informasi dari kawan-kawan jurnalis bahwa pertama ada ledakan di Gereja Santa Maria Tak Bercela di daerah.
Terus kemudian ketika akan bergeser ke sana ternyata ada informasi di Jalan Diponegoro Gereja Kristen Indonesia.
Sehingga saya bergeser ke sana karena posisi saya sangat dekat dengan gereja tersebut.
Belum selesai di sana karena di sana sudah mulai dipasang polis lain.
Ternyata ada informasi lain, ternyata di Jalan Arjuna di gereja Pantai Costa Surabaya ini terjadi ledakan juga.
Sehingga saya bergeser ke sini.
Sebenarnya seperti apa sih suasana ataupun lingkungan di sekitar gereja Pantekosta ini, Gancar?
Gereja dua, yang Gereja Kristen Indonesia dan Gereja Pusat Pantekosta Surabaya ini berada di jalan protokol utama, Mas.
Jadi Jalan Arjuna dan Jalan Diponegoro ini jalan besar Surabaya.
Dilalui banyak kendaraan setiap hari.
Biasa berjalan sangat normal, Mas.
Dan ini ada di jalan utama itu tadi gitu loh.
Jadi untuk yang di Gereja Pusat Pantekosta Surabaya ini, dari beberapa saksi yang saya tanya memang ledakannya sangat luar biasa, Mas.
Karena memang dia menggunakan bom motor itu.
Jurnalis foto CNN Indonesia, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Dan nanti kami juga akan kembali mengupdate informasi terkini dari sana, dari Anda.
Terima kasih, Ganjar.